Gimana keadaan kamu sekarang?
Udah baikan kok.
Kak. Ya, baik ya.
Justru Erin seneng banget kita semua bisa ngumpul kayak gini.
Saya tidak mau lagi ribut masalah kamu dan Sinta.
Karena saya hanya mencintai Sinta.
Anjli sudah merestui kalian.
Dia begitu mencintaimu.
Ntar kalau siluman ular lewat sini.
Sini aja dulu deh.
Ini apa-apaan nih?
Aduh, kamu tuh apa-apaan sih?
Kok malah nulis jalur siluman ular, ini apa maksudnya?
Aduh, kamu tuh gimana sih?
Nggak ngerti ya?
Kalau di rumah sini itu lagi diteror namanya siluman ular.
Makanya saya membuat jalur.
Loh, siluman ular itu juga manusia ya sih.
Makin gedeng tau kamu tuh.
Yang ada siluman ular itu punya pikiran.
Dia bisa lewat depan.
Dia bisa lewat belakang.
Terus bisa lewat kamarmu.
Bisa. Ngarang sih cuma.
Siapa tahu siluman ularnya itu bisa masuk sini.
Kena jebakan saya.
Wes, tak bantu.
Yang banyak naruhnya lemnya.
Percuma kalau dikit itu sia-sia.
Biar itu nempel sampai 7 turunan 8 tanjakan.
Mas Bambang.
Selamat, selamat. Asik.
Siluman ular itu ketangkep.
Iya, sudah Erin.
Pak Nagraj, di mana
Mengurung siluman ular itu, Pak.
Dia sudah berhasil kabur dariku.
Kenapa bisa kabur, Pak Nagraj?
Kenapa siluman itu bisa kabur?
Kak Wisnu, udah.
Gak usah bahas siluman ular itu lagi.
Sekarang ini kan kalung jimatnya sama kamu.
Tante, coba tebak.

Siapa?
siapa akan datang
Mama senang sekali kamu pulang.
Terima kasih ya, Angeli.
Aku cuman gak mau jadi penyebab.
Tercerai berainya keluarga ini.
Aku pengen banget lihat Rama itu bahagia.
Aku gak mau.
Mau keluarga ini jadi hancur.
Aku sudah merelakan Rama menikah dengan Sinta.
Karena hanya dengan Sinta Rama akan bahagia.
Kalau kehadiran aku.
Udah bikin masalah buat keluarga ini.
Ini semua tidak masuk akal.
Berarti Kak Rama harus pakai kalung ini lagi, Kak.
Gimana keadaan kamu sekarang? Udah.
Udah baikan kok, Kak.
Justru Erin seneng banget.
Saya tidak mau lagi ribut masalah kamu dan Sinta.
Karena saya hanya mencintai Sinta.
Anjli sudah merestui kalian.
Dia begitu mencintaimu.
Sehingga rela terluka.
Karena dia tidak mau melihat.
Kamu tidak bahagia.
Kamu harus tetap menepati janjimu.
Kamu pernah berjanji menyiapkan 100 penyelam.
Pada saat pertama kita bertemu.
Kamu siapkan saya 100 penyelam.
Semuanya yang hebat.
Bapak nggak usah khawatir.
Saya pasti bisa menyanggupi.
Saya.
Dan Anjeli.
Akan pergi dari sini.
Saya akan tepati janji itu.
Dan saya akan atur semuanya. Aduh, mau ngomong apa sih sebenarnya sampai bela-belain manjat dari bawah, kan bahaya. Iya. Dasar.
Mataku tersiksa merindukanmu.
Sumpah mati kau rusak jiwaku saat ini.
Erin, aku yang sudah mengambil semua senyummu, Erin.
Entah kenapa, aku benci melihatmu sedih seperti itu, Erin.
Aku ingin melihat Erin yang selalu ceria.
Saya akan segera mencarikan 100 penyelam yang handal seperti Pak Rama inginkan.
Satu lagi, Van.
Kamu harus cari tahu apa yang Nagraj cari.
Dan kamu perhatikan semua gerak-gerik dia.
Beri laporan kepada saya.
Saya permisi dulu, Pak.
Sebentar lagi adik kamu akan lahir dan keluar dari telur ini.
Telur ini dulu hilang di laut.
Aku harus mulai mencari keberadaan adikku.
Di sekitar pantai Semarang.